Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR memperkirakan bulan April ini akan ada penetapan harga baru untuk rumah bersubsidi.
Penetapan harga baru ini akan dilakukan oleh Kementerian Keuangan.
Dilansir dari Detik Finance, Direktur Jenderal Pembiayaan Infrastruktur Pekerjaan Umum dan Perumahan Kementerian PUPR,
Eko Heri Purwanto menyatakan bahwa saat ini proses penetapan harga baru tinggal menunggu arahan dari Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Eko juga meyakini bahwa harga baru ini akan sesuai dengan harapan para pengembang maupun masyarakat berpenghasilan rendah.
Sehingga kenaikan harga diharapkan tetap terjangkau.
Hingga kini belum ada informasi pasti terkait besaran rincian kenaikan harga baru untuk rumah bersubsidi.